Enam orang pelaku perusakan mobil pribadi saat unjuk rasa pengemudi angkutan umum di Bandung Kamis kemarin ditangkap Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
Keenam pelaku merupakan pengemudi angkutan kota.
Enam pengemudi angkutan kota jurusan Bumi Asri Ciroyom ini diringkus anggota Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
5 jam setelah merusak sebuah mobil pribadi di Simpang 4 BKR Sriwijaya, Bandung.
Keenam pelaku diringkus petugas di sejumlah tempat pada Kamis petang.
Perusakan ini berawal saat keenam pelaku bersama pengemudi angkutan lainnya berkumpul di kawasan Peta Bandung untuk ikut berdemonstrasi di sekitar Gedung Sate.
Saat tiba di Simpang 4 BKR Sriwijaya, para pelaku secara tiba-tiba merusak mobil pribadi berisi sejumlah orang di dalamnya, termasuk seorang anak kecil.
Akang tahu nggak di dalam tuh ada anak kecil, balita 1 tahun? Saya emang nggak tahu, Pak. Nggak tahu. Kalau di dalam ada anak kecil. Kondisi waktu itu Akang dengan teman-teman terpengaruh alkohol.
alkohol atau gimana
Kapolrestabes Bandung, Hendro Pandowo mengatakan para pelaku menyerang mobil pribadi tersebut karena menduga mobil itu adalah taksi online.
Nah, pada saat bertemu di TKP, di Jalan PKR itu, mereka menduga, mengira bahwa taksi tersebut adalah taksi yang berbasis online.
Tersebut dikemudikan oleh satu buah keluarga, yaitu Saudara Edi Muhammad bersama istrinya, bersama ayah kandungnya, bersama ibu kandungnya, bersama kakak kandungnya, bersama putranya.
Yang berjalan bergerak dari Kopo akan menuju ke Purwakarta, menjemput saudaranya.
Pemilik mobil mengatakan keluarga, terutama anaknya yang masih berusia 16 bulan, mengalami trauma.
Ia berharap para pelaku dihukum sesuai dengan perbuatan.
Mereka. Harapan saya kepada pihak kepolisian minta ditindaklanjuti dengan seadil-adilnya dan dihukum dengan setimpal dengan perbuatannya. Kami Freddy Bangun, Bandung.